Aksi tawuran geng motor kembali menelan korban jiwa.
Seorang remaja di Kota Bogor tewas diduga dibacok oleh gerombolan geng motor.
Meski sempat mendapatkan perawatan medis, nyawa korban tak tertolong lantaran luka parah di bagian tangan dan punggung.
Sejumlah rekan korban tertunduk lesu dan menangis melihat jasad Raihan Ilham Febriansyah.
Dievakuasi ke ruang forensik Rumah Sakit PMI Bogor Minggu sore.
Korban tewas saat pulang menonton bareng Piala Dunia pada Minggu dini hari.
Kejadian bermula ketika korban bersama rekannya konvoi keliling jalanan usai nonton bareng.
Di Jalan Raya Dadali, Kota Bogor, korban bertemu dengan geng motor hingga terlibat tawuran.
Korban sempat dikeroyok dan dihujani sabetan senjata tajam hingga tersungkur.
Melihat korban sudah dipukuli dan dibacoki.
Dan saya juga sudah memang nggak tega atau gimana, saya tolongin. Saya bawa ke, pertama saya bawa ke klinik Umum Pancap. Di klinik saya.
Nggak diterima. Terus saya bawa ke PMI baru diterima. Luka.
kemudian saya bawa ke pmi baru di sini lah
Kurang tahu.
Pokoknya yang lebih parah itu di tangan sama ini ya.
Berapa orang kira-kira yang mukul?
Dipukulin itu salah 4 orangan ya.
Parah orangnya itu.
Aksi tawuran geng motor ini sempat diunggah ke media sosial.
Dan diamankan sebagai barang bukti.
Polisi juga langsung melakukan olah TKP di lokasi kejadian.
Tentunya ini semacam terjadi perkelahian ya.
Namun bagaimana perkelahian itu terjadi, kita belum bisa memastikan bagaimana terjadinya.
Karena ini kita masih mengumpulkan saksi-saksi.
Yang penting kita akan bekerja terus.
Akan mencari apa yang sebenarnya terjadi dari hasil di TKP ini, pengecekan TKP kita dengan
Dari keterangan saksi-saksi ini kejadian bukan begal.
Hingga kini, kasus penganiayaan yang diduga melibatkan geng motor ini masih ditangani oleh Satreskrim Polresta Bogor Kota.
Muhammad Juanda, Bogor.